Kak Mesya gimana? Pakai nanya gimana lagi? Lo.
Lihat, kaki gue hampir melepuh. Dan sekarang lo lihat juga, sepatu gue jadi basah.
Kenapa bisa keceplosan begitu?
Sekarang mereka berdua jadi salah sangka sama Iksan dan berpikir macam-macam.
Tari, Tari, tenang, tenang, tenang dulu, tenang dulu.
Kamu salah paham.
Kamu tahu sendiri, Iksan itu orangnya seperti apa.
Dia itu tidak mungkin melakukan hal terburuk pada kamu, ya kan?
Mas Wisnu, tapi kenapa Mas Wisnu ngomong seperti
Aku tidak bermaksud untuk bicara seperti itu.
Tapi aku rasa tidak sepantasnya kamu nyupirin seperti itu.
Seumuran dengan dia.
Kalau anak kamu sendiri yang celaka, terus ada orang lain yang nyukurin.
Kamu pasti merasa tidak enak, kan?
Lagi juga aku rasa Iksan pasti tidak akan setuju dengan sikap kamu yang seperti itu.
Mas Wisnu memang ada benarnya, Mas.
Rasa sakit hati saya terhadap Prabu.
Kalau saya ingat bagaimana kepergiannya Mas Iksan dengan cara tidak wajar.
Saya ingin sekali dia merasakan apa yang saya rasakan, Mas.
Bagaimana merasakan kehilangan orang yang sangat dicintainya.
Sebentar lagi kita bisa ketemu, Pak.
Kalau masuk kamar nggak bisa ketok dulu ya?
Aku belum terbiasa Papa ada di sini.
Dan aku paling gak suka, Pa.
Orang masuk kamar aku tanpa
aku tidak suka
aku tidak suka orang datang ke toko
Papa yang salah.
Itu album foto kan?
Apa di situ ada foto keluarga kita?
Oh, bukan, Pa.
Itu foto-foto aku sama teman-teman aku, Pak.
Kayaknya enakan kita ngobrol di luar kali ya.
Papa nggak ingat sama sekali, Rizky.
Padahal kamu kan anak papa.
Sama satu lagi yang paling penting buat Papa.
Sangat penting sekali buat Papa.
Kasih tahu Papa.
Tolong kasih tahu.
Kasih tahu Papa.
Tolong kasih tahu.
Ini gue harus jawab apa ya?
Aku ada telepon lagi, Pak.
Sial banget ya, hari ini gue harus satu mobil sama kalian berdua.
Hati-hati, Non. Nanti tangannya kena.
Makasih ya, Man.
Aku senang kok bantuin Non.
Non, aku anterin sampai kelas.
Bukain pintu juga dong.
Ngapain sih masih ngintilin dia aja?
Cepat parkirin. Kalau ada yang mau lewat gimana?
Aduh, udah sana deh.
ya non nanti tungguin aku di sini ya
Gue ribet banget harus bawa kayak ginian.
Hati-hati, itu masih panas dan jangan sampai tumpah.
Dan sekarang anterin kopi itu ke kelas gue.
Eh, ngapain sih masih diem segala?
Tangan yang satu udah patah.
Biar tangan yang satu lagi kesiram air panas.
serius aja ya
Maaf Kak Mesya, aku nggak sengaja, Kak.
Lo sekarang lihat, kaki gue hampir melepuh. Dan sekarang lo lihat juga, sepatu gue jadi basah.
Kan? Iya, Mesya, aku maaf. Aku nggak sengaja, Kak. Sekarang lo bersihin. Cepat bersihin.
Kenapa masih diam? Nggak punya.
Tisu. Dasar gembel. Tuh, bersihin. Ayo, ambil bersihin.
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
Tunggu.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Masa adik kamu disuruh ngelap sepatu kamu?